Antrian terlihat mulai mengular di loket penjualan tiket Trans Studio Theme Park Cibubur.
Yang berada di lantai 3 kawasan pusat perbelanjaan Transmart Cibubur.
Rata-rata pengunjung datang berkelompok bersama keluarga dan kerabat.
Trans Studio Theme Park Cibubur menyiapkan 19 wahana permainan dan atraksi bagi anak dan dewasa.
Di antaranya seperti drift car, rockin' tug, magic bike, karosel, wahana simulator Pacific Rim, Formula Kart, dan roller coaster.
Antusiasme warga yang ingin melewatkan liburan di Trans Studio Theme Park terbilang cukup tinggi dibanding sehari sebelumnya.
Pada Selasa 3 Mei, tercatat 1.000 tiket terjual hingga tutup jam 8 malam.
Namun pada Rabu 4 Mei hingga jam 12 siang sebanyak 1.400 tiket telah terjual.
Sementara itu, sebagai salah satu destinasi wisata di Kota Bandung,
Trans Studio Bandung kali ini menampilkan atraksi spektakuler dengan tema 1001 Fantastic Journey.
Digelar di Amphitheater, atraksi ini menceritakan kenangan perjalanan seorang gadis bernama Nara.
Yang tersimpan dalam lentera hijaunya.
Di mana perjalanan dimulai paduan beduk dan munculnya penari.
Ada pula pertunjukan akrobatik yang dengan terampilnya pasangan ini bergelantungan di udara.
Tidak kalah seru, tarian sambil memainkan api yang dipadukan atraksi melintasi lingkaran api yang membuat Anda berdebar.
Para pengunjung pun sangat antusias dengan atraksi ini.
Mereka mengaku takut dan membuat jantung berdebar.
Jadi tiap hari jam 3 sore kita.
Pertunjukan spesial mulai dari Tanora Dance, ada Fire Dance, ada juga areal couple yang pastinya akan bisa menemani liburan Anda.
Pertunjukan 1001 Fantastic Journey ini berlangsung dari 1 sampai 16 Mei mendatang.
Dan bagi Anda yang penasaran, bisa langsung menonton gelaran ini di Trans Studio Bandung.
Karena tidak hanya itu saja, ada 20 wahana lain yang akan mengisi pengalaman pada liburan Lebaran Anda bersama keluarga.
Perlu diketahui, Trans Studio memiliki perusahaan induk yang sama dengan CNN Indonesia.
Tim Liputan CNN Indonesia.